Sebanyak 87 peserta ambil bagian dalam kejuaraan nasional figure skating di Jakarta 21 hingga 22 April.
Kejuaraan nasional ini juga diikuti atlet yang mewakili Indonesia dalam Asian Winter Games di Sapporo lalu.
Informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Sport Weekend kali ini.
Atas nama redaksi dan kru yang bertugas, saya ucapkan terima kasih.
Pengurus Besar Federasi Ice Skating Indonesia PBVSI menggelar kejuaraan nasional figure skating 2017.
Acara yang diadakan di lapangan es salah satu mal di Jakarta ini diikuti oleh 87 peserta dalam 15 kategori pertandingan.
Kejuaraan nasional ini juga sebagai sarana seleksi untuk para atlet yang akan mewakili Indonesia di ajang Multi Event SEA Games 2017 Agustus mendatang.
Target kita adalah tentunya mendapatkan atlet-atlet yang baik.
Yang mampu berkompetisi baik di Indonesia maupun internasional.
Target kami salah satunya adalah mengikuti SEA Games di Kuala Lumpur bulan Agustus ini.
Kami mempersiapkan skater-skater terbaik dari kami supaya bisa berkompetisi di SEA Games itu.
Pada kejuaraan nasional ice skating 2017, selain kelas senior.
Dipertandingkan juga kelas junior 5-10 tahun.
Para juri adalah juri internasional dan harus memiliki sertifikat dari Federasi Ice Skating Dunia, ISU.
And Indonesia is developing.
And I mean, step by step, several years I was here.
I see the skating world growing here. Also.
Di kelas senior wanita,
Para jagoan Indonesia yang sempat bertanding.
Di Asian Winter Games 2017 lalu.
Menjadikan ini sebagai ajang pemanasan ke kejuaraan internasional lainnya.
Sebenarnya nggak mau ngambil stres ya maksudnya.
Emang sih pengen bisa sampai ke SEA Games juga nanti.
Tapi ya pokoknya lakuin yang terbaik aja biar bisa terpilih.
Supaya bisa mencapai SEA Games itu yang terutama.
Terus melakukan yang terbaik aja.
Semuanya.

Figure skating adalah salah satu kategori olahraga yang akan dipertandingkan di SEA Games Kuala Lumpur Agustus.
figure skating adalah salah satu kategori olahraga yang akan dipertandingkan di sea games kuala lumpur agustus
Jakarta.